Membangun tugu berbentuk biji melinjo atau anak muling.
Apa yang perlu kita ingat tadi, poin-poin yang penting?
Dia peluk saya, dia sampaikan, makasih bang.
Pemilihan media dakwah melalui kesenian.
Sementara dawet itu lebih dominan.
Ya tadi kalau kita olah dengan baik, mulai dari rumah, dari sikap kayak tadi, karena Wen bilang tadi orang udah mulai sadar ya, bagus itu sadar, tapi juga harus sadar juga yang kita pengganti si plastiknya jangan sampai.
Kuah kaldu bertekstur tidak pekat membuat saya ingin terus menambah makanan.
Baik, isu ini kemudian beredar, Pak, di sosial media, jadi pro kontra kita lihat ya oleh warganet Indonesia.
Bu, kalau apa namanya sampai tomatnya, bahannya, cabenya.
Semua baik dari kami yang menulis ceritanya maupun kemudian tim produksinya dan tentunya pemain.
Ada juga polypropylene, PVC, polystyrene, kemudian ada jenis-jenis lain.
Daun pisang ini memang menjadi ciri khas utama dari hidangan pepes ya.
Jadi maksudnya terkait dengan permohonan maaf.
Dari proses persidangan yang sudah berjalan ini,
Pakar Hukum Tata Negara Universitas Gadjah Mada Zainal Arifin Mochtar mengatakan,
Kita langsung ajak Anda ke Surabaya untuk melihat bagaimana suasana sahur di sana.
Satu persatu amplop putih itu ia isi uang pecahan Rp50.000.
Dia ini karena dia lihat saya sudah.
Penggunaan sampah plastik di aspal.
Elias Pical dinyatakan kembali menang, Bung Samsu. Begini.
Employed, but just aren't making enough.
Di sejumlah rumah makan khas Sunda, aneka jenis pepes umumnya disajikan bersama nasi timbel atau liwet.
Teman-teman yang muda ini ingin memiliki.
Iya, jadi kalau kita bicara Asnawi dan Egy tentu kita harus melihatnya dua hal yang berbeda.
Karena mereka ini nanti adalah ujung tombak.
Kalau gue yang awam lihat sih dia kayak desperate gitu.
Berdasarkan data Singapore Tourism Board, Singapura, Malaysia,
Seperti susu, jus, kuah sop atau kuah kaldu, yogurt, dan puding.
Tidak boleh jadi apa seperti bank gitu.
Salah satunya otomotif yang ramah terhadap lingkungan.
Bagaimana Indonesia melengkapi infrastruktur digital.

Jadi keterlambatan ini memang.
Bahkan kemarin dari BPD itu sebetulnya bukan 602, 600.
Mereka juga telah menyiapkan dokter ahli kejiwaan untuk menangani pasien-pasien tersebut.
Ia kerap berburu koleksinya melalui internet dan pasar loak.
Mungkin sekarang Anda berpikir sejumlah warga ini sedang bermain pecut.
Salah satunya juga katanya intermittent fasting atau puasa.
Jadi bisa melihat kasus ini secara utuh. Oke.
Salah satu makanan khas kota ini adalah amplang.
9 saat juga bersama campak itu dilakukan booster juga untuk lakukan suntikan untuk IPV-nya.
Seperti yang saya katakan tadi ya, ada informasi yang menyebutkan.
Kemudian diarahkan kembali ke Rp15.800 pada kuartal 4 2022.
Gotong royong ini sesuai dengan gaji?
Kesulitan nih menahan godaan eksternal.
Kami jurnalis ini memberitakan juga real time-nya, live-nya.
Semua cincin, kalung, gelang, semua kalau ada duit.
padahal sebenarnya yang namanya tahap partisipasi itu adalah tahap pemikirannya
Tapi dampak yang disebabkan oleh perang itu yang menyebabkan tadi disebut krisis multi dimensi.
Walaupun beberapa hari sebelum hari Lebaran ya.
Tidak seperti selama ini, publik hanya mengetahui melalui proses yang berlangsung di DPR.
Yakni berbagi kebahagiaan kepada sanak saudara.
Sehingga mungkin itu hitung hitungannya mengapa ada sedikit kenaikan harga.
Selain memberikan rasa juga sih.
Karena dulu itu, waduh, antar desa itu sering perang.
Nah, kebetulan Pak Edi selain jabatannya yang panjang tadi,
Awom, Jakarta Selatan memiliki bisnis yang sama, yaitu mengolah biji tempe menjadi keripik tempe.
Belum kelihatan, artinya tidak dilanjutkan.
Intermezzo ini ya, sambelnya diulek, diulek, diulek.
Selama itu bisa dijaga rasio lingkar pinggang dengan tinggi badan 0,5 atau kurang.
Benar-benar petinju alam. Benar petinju alam.
Mungkin ini karena dicampur dengan gurita, jadi ada terasa manis.
Ini buat nanti di atas kejunya supaya manis.
Beda ASG sama ASBC gitu.
Itu saya kira akan sama baiknya dengan Inggris ketika Ratunya Elizabeth ya.
Sekarang lebih banyak medical check up.
Selain itu, pemerintah juga memiliki cadangan pangan di luar cadangan yang dimiliki Bulog.
Di mana kita harus membentuk massa otot.
Jadi kalau pertanyaannya apakah ini bagi Indonesia adalah sulit?
Salah satu pertemuannya dilakukan di Gedung Olahraga Tangki, Mangga Besar, Jakarta Pusat.
Kemudian saham lain BBRI ya kita rekomendasikan.
Awal-awalnya dari minyak, Ya kan, hidrokarbon juga. Dari minyak.
Katanya ke fatty liver itu juga sangat termasuk.
Cuma yang paling favorit ya bebek, ayam, udang, paru, cumi, babat.
Catatan yang kita berikan ini jika dianggap sebagai memory fund to leading.
Yang nggak boleh ABC, selainnya semua boleh.
Jadi kami juga punya seorang konsultan khusus epidemi, epidemiolog.
Oke, baik, terima kasih Wida ya sudah memberikan informasinya kepada kami.
Lalu ini sampai kapan? Apakah sifatnya ini situasional?
Termasuk dari fossil base, juga dari alam juga sekarang ini juga bahkan dari bio juga sekarang ini diolah.
Tapi menurut saya nih Pak Aris penting sekali ya.

Karena tidak semua orang tua punya akses ke ahli gizi.
Kan yang suaminya di kepelayaran, yang suaminya ke Ambon, jadi apa itu, apa proyek apa gitulah. Nah,
Bukan hanya melulu tentang bagaimana jalannya pertandingan.
Gula kelapa ini dilelehkan di wajan panas dan diberi sedikit air. Oh, gitu ya.
Ini kelihatannya mudah dikatakan.
Dan jangan lupa makanya ini yang masalah itu satu kali pakai, Kak.
A rise in scammers, people trying to take advantage of generosity and take that money and not use it for the purpose it was given.
Surabaya, sebagai kota metropolitan kedua di Indonesia.
Ada yang sifatnya extension dari existing project.
Dan berimplikasi mengurangi berbagai penyakit yang ditimbulkan akibat obesitas.
Bahkan kalau Owen di Belanda itu konsumsi mereka udah lebih dari 90
Ini, dari mie instan. Nah, jadi kan mie instan juga kan Multi layer, nggak ada aluminium ya kalau nggak ada aluminium.
Masifnya pergerakan masyarakat yang mudik.
Saya lupa, ini karena bentar lagi mau imsak ya Bu ya.
Dengan lebih dari 5,3 juta orang.
Kementerian Kesehatan bekerja sama dengan berbagai pihak.
Dengarkan di Apple Podcast.
Permasalahan yang kita hadapi sekarang adalah.
Kita menginginkan mencari pemimpin yang betul-betul.
Jagung kita relatif terkoreksi juga produksinya.
Jadi memang ada kelompok-kelompok yang menghendaki supaya perang itu segera dihentikan.
Membantu mengontrol asupan dan penyerapan makanan seseorang.
Jika kejadian yang dilakukan masyarakat.
Oke, jadi memang menangkap peluang ini.
Have a devastating effect on someone who is in a more financially precarious situation. And so then
Abang kemari penasaran karena penasaran dari medsos atau gimana?
Sehingga kita dapat menghadapi tantangan.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sarah jatuh sakit, namun mengira itu bukan malaria karena tidak adanya demam.
Terus habis itu beli ruko di belakang saya.
Namun Anies akan mengkaji urgensi pemberlakuan SIKM.
Sudah 143 kg per kapita.
Di tengah kembali situasi dunia yang sedang sangat sulit ini.
Bahwa ini barang yang bukan tiba-tiba turun dari langit.
Kesuksesan sebuah KTT itu at least dari dua.
Oleh karena itu, peran caster dan analis menjadi sangat vital.
Kalau Lukman dan Nico kita sudah berproses sebelumnya dan sudah pernah, bahkan Nico sudah sering sekali bermain bersama kami.
Kalau bakat bisa lahir di mana saja.
Mau tidak mau ya teknologinya.
Apakah masih ada faktor eksternal yang mengharuskan kita untuk menikah?
Kita masih membahas mengenai bursa calon.
Nasi putih sebetulnya juga sebetulnya alam.
Di Penyetan Padin 24 jam di Surabaya.
Seperti inilah kondisi di dalam kereta api cepat Jakarta Bandung.
Bagaimana berani mengambil sikap.
Termasuk jalur-jalur tengah dan selatan juga cukup lancar sekali.
Tapi kami menggunakan yang setiap mau makan besar suntik.
Tapi tadi kita lihat ada barongsai.
Mereka tetap dalam rombongan pemain-pemain Indonesia, tidak bergabung dengan klub mana pun.
Bahkan kalau benar-benar.
Kemudian temboknya itu tidak korosif itu dan lain sebagainya.
Dan bahkan di situ ada alasan penghapus pertanggungjawaban pidana apabila itu disampaikan untuk kepentingan umum.